Saat ini sedang terjadi kebakaran di kawasan Bangka, Kecamatan Mampang, Jakarta Selatan.
Dan yang Anda lihat di layar kaca Anda ini adalah kondisi saat ini.
Api masih besar. Sudah ada 26 mobil pemadam kebakaran, kurang lebih 150 petugas pemadam kebakaran yang sudah diterjunkan ke lokasi.
Saat ini proses yang sedang terjadi itu adalah proses pelambatan api untuk kemudian melokalisir agar api ini tidak meluas ke wilayah lain.
Seberapa luas sebenarnya kebakaran ini melahap?
Kami juga belum bisa mendapatkan informasinya, namun tadi petugas atau Kepala Dinas Pemadam Kebakaran DKI Jakarta, Satriadi, mengatakan bahwa cukup luas.
Namun belum bisa dipastikan berapa luasnya.
Dan kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Monica Konado untuk mengetahui bagaimana situasi terkini.
Monika, bisa digambarkankah oleh Anda bagaimana situasi terkini di lokasi?
Apakah juga Anda sudah ngobrol atau berdiskusi, bertanya kepada warga di sana bagaimana ini terjadi dan kondisi mereka, Monika?
ya selamat malam
Malam Caca, seperti yang Anda sampaikan, memang hingga saat ini sudah ada sekitar memang 26 mobil pemadam kebakaran beserta juga ratusan petugas yang sedang berusaha untuk memadamkan api.
Kalau melihat di belakang saya, ini adalah titik awal mula dimulainya titik, dan memang setelah beberapa jam terakhir juga berusaha dilokalisir oleh pihak petugas pemadam kebakaran.
Titik awal mula yaitu di daerah sini sudah mulai.
Padam. Sedangkan untuk apinya masih terus menjalar hingga ke depan area jalan raya di area ini.
Sehingga memang untuk saat ini juga kami belum bisa memastikan berapa banyak rumah atau seberapa luas kebakaran ini terjadi.
Namun dapat kami lihat atau pastikan ada puluhan rumah saat ini yang hangus terbakar.
Sementara itu situasi di lokasi ini.
Juga selain memang dikerumuni oleh petugas pemadam kebakaran yang berusaha untuk memadamkan api.
Juga banyak warga yang telah berkumpul di daerah ini, baik juga untuk berupaya membantu evakuasi.
Dan juga ada juga yang berusaha untuk membantu memadamkan kebakaran yang terjadi di daerah Jalan Bangka Buntu 1 ini.
Dan juga memang Caca, kami tadi ketika tiba sempat juga.
Berbicara dengan beberapa warga yang mengatakan memang api ini belum diketahui awal mula terjadinya api ini.
Namun disampaikan, dipastikan dimulai dari salah satu rumah yang berada di dalam area padat pemukiman ini.
Kemudian menjalar hingga ke puluhan rumah lainnya.
Monika, tadi Anda menyatakan bahwa
Inilah situasi saat ini.
Dan kami memang masih sulit untuk mengakses area di mana tepatnya di depan area atau lorong di mana terjadinya kebakaran tersebut.
Sehingga kami baru bisa melakukan atau memantau api dari lokasi ini, yang mana juga ada banyak warga di sini.
Saat ini saya bersama beberapa warga juga di sini.
Bapak sudah melihat api ini sejak pukul berapa, Pak?
Kata orang-orang sih kayak ini katanya dari jam 8.
Jam 8 habis sisa itu katanya sih.
Ada informasi Pak dari mana mulai terjadinya api ini?
Dari sebelah kali ini katanya sih.
Sekarang udah nyampe sono.
Ini sampai sono kan jalan gede itu jalan Bangkaraya.
Saya belum bisa mengetahui bagaimana situasi padat pemukiman di sana.
Karena saya juga belum pernah ke sana.
Namun saya akan bertanya juga kepada Bapak yang memang tinggal di sini ya Pak.
Bagaimana situasi sebenarnya, sepadat apa permukiman di sana?
Ini terlalu padat, Mbak.
Jadi terlalu mepet semuanya. Itu.
Itu semuanya rumah.
Jadi rumah selalu mepet banget ya.
Makanya ini susah banget.
Jalannya nggak ada jalan untuk Blangpit.
Sampai jadi sasaran.
Jalannya jalan kecil.
Itu kan padat banget ini rumah itu.
Sampai sono takutnya sampai ke pasar sono.
Mudah-mudahan jangan sampai lah.
Kagak ada pasar.
Selain pasar, Pak,
Ada titik-titik mungkin tempat-tempat publik yang penting di sana yang beresiko juga untuk terkena api ini?
Itu masjid besar itu situ.
Ada masjid besar.
Itu pasar.
Pemukiman rumah itu.
Kalau itu gedong akeh itu.
Gedong Aka yang itu, yang terkenal sini kan Gedong Aka itu.
Itu Bangka Raya.
Itu sebelah sono.
Ini sebenarnya rumah.
Dari jalan ke sana itu rumah.
Terima kasih Bapak-bapak.
Ya, seperti itulah situasi Caca di lokasi atau tempat kejadian kebakaran yang terjadi yang mana.
Warga yang tinggal di sini pun mengatakan memang lokasi
Ini sangat padat pemukiman.
Selain padat pemukiman juga salah satu alasan mengapa api ini sulit untuk dipadamkan atau paling tidak dilokalisir.
Karena memang area ini jalanannya sempit atau berupa gang-gang sehingga akses untuk petugas pemadam kebakaran maupun mobil pemadam kebakaran untuk masuk langsung mendekat ke area api ini agak sulit.
Sehingga memang kalau dilihat banyak juga mobil-mobil pemadam kebakaran yang hanya terparkir di jalanan besar.
Kemudian selangnya ditarik kemudian untuk memadamkan api yang terjadi di dalam gang-gang yang padat pemukiman ini.
Dan seperti yang disampaikan tadi juga ada titik-titik yang penting di sini sebagai lokasi di mana publik bisa berkumpul di sini juga.
Seperti masjid besar, kemudian juga ada pasar di sini.
Jadi kita masih akan melihat sampai saat ini.
Itu menara masjidnya kelihatan itu.
Lah ini terus ini kalau ngidul sedikit itu pasar.
Awal dari sini nih Mbak, ada api menyala itu.
Air ngalir ke kabel.
Air itu ngalir ke kabel koslet.
Yang meledak meteran.
Adrenalin meledak nyamber.
Itu informasi dari mana, Pak?
Teman juga.
Karena orang yang punya rumah itu ngaku juga dari.
Kan di seberang ini lagi diwawancarin juga.
Baik, itu informasi yang baru saja kami dapatkan.
Yaitu ada informasi dari warga setempat yang mengatakan memang dimulai dari salah satu rumah.
Katanya kabelnya terjadi aliran arus pendek kemudian menyebar.
Namun memang kalau dilihat saat ini apinya sudah mulai padam.
Di sini sudah mulai padam juga di area titik awal.
Sudah mulai padam.
Namun memang masih meluas ke belakang yang mana di area padat permukiman juga.
Bapak kalau melihat dibandingkan dengan awal terjadinya kebakaran sudah lumayan padam ya Pak?
Kalau belah sini udah, Pak.
Larinya ke tengah lagi dia larinya.
Jadi dari sini habis.
Tadi anginnya ke sana, pinggiran, bantar kali habis.
Nah, balik lagi nih angin sini nih ke tengah jadinya.
Ini ada di tengah-tengah.
Bapak rumahnya dekat di sini?
Kalau kita rumah di seberang sini.
Jadi kalau sini emang ada murid kita.
Sama ketua perguruan kita tinggal di sini juga kena.
Situasi korban-korban seperti kenalan Bapak tadi seperti apa, Pak?
Kalau yang atu dia sampai sempat sesak napas sih, alhamdulillah udah ketolong.
Yang satu sesak napas, akhirnya ketolong udah.
Udah diamanin di kantor RW.
Saya tadi sempat melihat juga ada warga yang membawa tabung oksigen, Pak.
Itu emang persiapan buat.
Jadi warga yang belah sana emang ada gangguan napasnya juga kena.
Alhamdulillah sih udah untuk warga yang itu udah ketolong sama ini juga.
Kalau untuk masalah korban saya kurang paham lagi ya.
Tadi dengar-dengar emang.
Ada anak yang ketinggal di lantai 3.
Nah, cuman alhamdulillah katanya udah ketolong.
Baik, terima kasih Bapak.
Tetap hati-hati ya, Pak.
Seperti itu, Caca.
Situasi terkini yang dapat kami sampaikan.
Kami akan terus memberikan informasi terkini.
Kami akan melihat juga korban korban yang ada.
Mudah-mudahan tidak ada korban jiwa.
Namun dari informasi warga setempat memang juga terus berupaya warga-warga di sini bersama petugas untuk melakukan evakuasi juga.
Dari masyarakat yang tinggal di daerah tersebut.
Tadi juga seperti yang saya sampaikan sempat melihat warga memopong atau membawa tabung oksigen ke area lokasi kebakaran.
Yang akan digunakan untuk membantu masyarakat atau korban di daerah kebakaran yang menderita sesak nafas akibat asap dan juga api yang terjadi di sini.
Monika, itu artinya saya mau mengkonfirmasi walaupun api di dekat Anda saat ini sedang melaporkan sudah
Namun Anda belum bisa mengkonfirmasi secara pasti apakah ini masih menjalar atau tidak.
Itu pertama, dan juga mungkin bisa Anda gambarkan berapa ratus meter Anda saat ini dari titik lokasi, Monica.
Kalau saya dari titik lokasi titik awal sebenarnya tidak jauh.
Caca, kalau melihat di sebelah kiri saya ini masih ada kobaran api sedikit dan juga gedung bangunan yang sudah hangus.
Itu adalah titik awal di mana api mulai.
Terjadi. Jadi tidak jauh dari tempat saya berdiri, sekitar 20 hingga 30 meter.
Namun bisa dilihat sudah mulai padam.
Namun sayangnya, walaupun di dekat saya ini sudah padam di titik awal terjadinya kebakaran.
Namun di belakang rumah ini masih berkobar api tersebut.
Bisa dilihat karena memang arah angin juga mengarah ke sana sehingga api meluas ke area belakang dari gedung titik awal atau rumah titik awal.
Terjadi kebakaran ini. Kalau dilihat di layar Anda, Caca, di belakang rumah ini yang telah hangus itu masih terlihat jelas dari sini.
Kobaran api terlihat di sini.
Baik, kemudian Monika, itu artinya Anda juga belum bisa atau belum mendapatkan informasi secara jelas apakah ini sudah berhasil dilokalisir ataupun masih menjalar.
Saya konfirmasi kembali.
Benar sekali, Caca.
Kami masih akan nantinya akan terus mengupdate situasi saat ini.
Namun bisa dilihat di sini dari pandangan titik awal rumah terjadi kebakaran, belum bisa dipastikan bahwa api sudah terlokalisir karena masih terus terjadi kebakaran atau kobaran api di belakang rumah ini.
Jadi juga kami terus akan mengupdate saat ini.
Kami akan melihat juga sepertinya sudah ada.
Mobil-mobil pemadam kebakaran yang juga datang bertambah di sini untuk membantu lokalisir dari kebakaran yang terjadi di Jalan Bangka ini, Caca.
Baik Monika, kami juga ingin mengetahui apakah nanti Anda sudah bisa mengetahui berapa jumlah penduduk yang berada di sana, mungkin dari RT RW setempat memiliki data jumlah penduduk.
Namun nanti kami harus jeda terlebih dahulu, Monika.